Ada janji mau ketemuan berdua sama cewek yang gue suka itu kan, gue pernah cerita kan, cewek yang gue suka itu.
Tadi mau janjian ketemu hari ini, makanya agak rapi sedikit.
Pak Dani.
Aduh, apa kabar?
Baik, baik, baik, baik, baik.
Terus kemarin kamu ke rumah sakit ya?
Tadi Raka ngelamar aku.
Semuanya udah setuju.
Aduh, ini apa ya?
Sakit lagi, Bi, perut saya, Bi.
Saya permisi ya, Bi.
Dia belum sadar dari kemarin.
Dari kemarin, Mas.
Mas sudah makan?
nanti aja lah
Apa?
Ini loh, saya bawain sesuatu untuk Mas.
Mudah-mudahan bisa menghibur ya, Mas. Aduh.
Banget ya, ya.
Kamu bawain ini buat aku.
Kamu beli semuanya.
Pakai uang siapa?
Kan waktu itu Mas.

Mau minjem.
Uang saya nggak mau terima. Ya.
Uang saya juga hanya saya pakai untuk bayar ojek kok, Mas.
Orang di rumah gimana?

semua baik baik saja mas
semua baik baik saja mas
Raka ini melamar Nontalita, Mas.
Terus kamu gimana?
terus kamu gimana
kamu tenang ya
Ya.
Itu orangnya baik.
Suatu saat nanti kamu pasti ngedapetin orang yang lebih baik dari
Makasih banyak, Mas.
Maaf, permisi. Lihat Satria nggak, Mas?
lihat satria engga mas
Gua nggak kenal lah.
Gue orang baru.
Jarang-jarang ada roti.
Seenak ini.
Oh. Biasanya juga yang itu kok jarang-jarang. Biasanya juga itu kok, aneh kamu tuh.
biasanya juga itu kok
aneh kamu tuh
aneh kamu tuh
aneh kamu tuh
aneh kamu tuh
Kenapa nggak dari tadi bilangnya lo?
Mau ingetin kalau.
Den Satria hari ini ada janji.
Kalau mau ngasih tahu ke sini.
Gak usah kasak kusuk di depan pintu.
Orang cacingan aja kamu tuh.
Aduh maaf, Pak, ada janji penting, Pak.
Rotinya habisin dulu dong.
ini penting banget ma
Ya, mungkin Satria lagi sibuk kali ya.
Lu nyari gua, kenapa?
Kamu lagi sibuk nggak?
Iya, udah yuk naik sini.
Kita jalan-jalan ke mana kek ya?
Banyak.
hanya pengen cerita sama kamu
Hanya pengen cerita sama.
Tadi.
Raka dan Nek Reni kan datang ke rumah.
Terus mereka itu melamar Nontalita.
Oh ya? Harusnya.
Kan aku bahagia.
Ya, tapi aku nggak.
tapi aku gatau kenapa
Aku malah jadi nangis.
Eh, sini lihat gua.
Lo tau gak?
Ada sesuatu yang spesial banget dari Marta.
Ada pancaran sinar dari mata lo begitu lo buka mata tadi.
Nah, sinar itu.
Itu cerah dan indah sekali, cemerlang.
Bikin orang kalau ngeliat lo tuh jadi simpatik gitu.
Dan sinar ini bisa bikin silau.
Nah, kalau lo nangis, udah hilang semua sinarnya.
Burem, nggak enak niatnya.
Iya. Nah, sinar itu bakal keluar kalau lo senyum.
Lo senyum, lo buka mata.
Tapi senyumnya yang tulus dari dalam hati, ikhlas.
Coba senyum sekarang.
Sedikit lagi, sedikit.
Pancaran ini nggak kuat banget.
Ayah silau banget.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Ya. Kalau aku lagi sedih, kamu tuh selalu aja ngehibur aku, tahu nggak?
Lo tuh kalau senyum lebih enak dilihat daripada nangis.
Ngomong-ngomong, kok kamu tumben rapi sekali hari ini?
Gue ada janji mau ketemuan berdua sama cewek yang gue suka.
Itu kan gue pernah cerita kan, cewek yang gue suka itu.
Tadi mau janjian ketemu hari ini.
Makanya agak rapi sedikit.
Oh, Pak Danang.
Aduh, apa kabar?
Baik, baik, baik, baik.
Terus kemarin kamu ke rumah sakit ya?
Lagi nggak ada penumpang, terus gue lagi nyambi jadi tukang sampah.
Gitu, nyambi aja sih sebenarnya.
Buat aku sih aneh sekali ya.
Jadi kemarin ini kan.
sama nyonya dan tuan teddy
nah tuan teddy itu
Sama nyonya dan
Tuan Teddy. Nah, Tuan Teddy itu ketemu sama temannya.
Temannya itu pejabat besar katanya.
Masa anak pejabat jadi tukang ojek?
Ale bener aja lo.
Enggak, jadi begini.
Gue juga lihat tuh kemarin ya.
Ada Tuan Teddy sama.
Kayaknya emang pejabat.
Ada anak muda ganteng banget.
Penampilan tuh kayak anak pejabat bener.
Tapi tiba-tiba dia kabur aja begitu.
Mungkin dia kali.
Yang dikira mirip gua kali mungkin.
Itu kali orangnya, bukan gua lah.
Masa tukang ojek.
Iya juga sih ya.
Kalau anak pejabat itu kan.
Biasanya sombong, terus.
Jadi ya mana mungkin ya.
Bisa hidup susah.

ini belum dihidupin
ini belum dihidupin
ini belum dihidupin
Iya kan?
ini belum dihidupin
ini belum dihidupin
ini belum dihidupin
ini belum dihidupin
ini belum dihidupin
ini belum dihidupin
ini belum dihidupin
ini belum dihidupin
ini belum dihidupin
ini belum dihidupin
ini belum dihidupin
ini belum dihidupin
ini belum dihidupin
ini belum dihidupin
ini belum dihidupin
Oh iya.
ini belum dihidupin
Sampai jumpa.
ini belum dihidupin